Kita ada berita nih, Bang.
Gue nggak tahu nih, tapi kali aja tertarik ya.
Ini anak nih, bapaknya yang itu tuh, yang mobil silver tuh.
Bapaknya orang penting, tapi bapaknya nggak mau ngakuin.
Apa salahnya toh kalian membantu Simbah sama cucu?
Kalian itu tahu ndak?
Kalau bapaknya Haikal itu, wah.
Orang penting banget.
Bukannya seperti kamu ini.
Bukannya seperti kita ini.
Kita ini kan orang cuma orang susah, orang miskin, orang sembarangan.
Bah, saya bilangin, Bah, ya.
Ini Jakarta nih, banyak orang penting.
Tapi nggak ada.
Nggak ada orang penting yang punya banyak duit mau ngasih ke kita.
Gimana sih ini sebenarnya jadi nggak sih wawancara?
Udah, kita ngopi dulu yuk. Pusing. Banget.
Yang mana, yang mana? J, J. Berhasil. Itu bener kan? Eh, bang, bang, bang, bang. Eh, J, J.
Panji! Mas, mas, mas! Ayo, mas! Udah, cepet. Ya, kelamaan. Dia pakai mati lagi.
kukukan masyawan kukukan penyai kukukan jalan orang
Ntar dulu.
kukukan seorang raga yang punya banyak kapal
kukukan seorang raga yang punya banyak kapal
Itu kan mobilnya kan?
Ah, lu mau makan sendiri duitnya lu.
Ah, lo ah, udah deh, ntar aja deh berantemnya deh.
Udah lu tinggal panggil doang apa susah ya?
Sih ah. Udah. Manggil namanya.
Yoi. Bener juga ya, kadang-kadang otak lo encer ya.
Habis minum jamu lancar sembelit deh.
Udah diem lu.
Haikal.
Doi nengok.
Bang, kita ada berita nih, Bang.
Gue nggak tahu nih, tapi kali aja tertarik ya.
Ini anak nih, bapaknya yang itu tuh, yang mobil silver tuh.
Nah, buktinya ada di neneknya, neneknya ada foto.
Jadi foto pas bapak itu dulu kawin sama ibunya ini.
Udah bisa lo olah nggak tuh?
Ya dah. Wah.
Wah, cakep nih.
Kalau kata kode etik nggak boleh ngasih duit ke wartawan.
Iya, betul itu.
Kita sih asik-asik aja.
Nah, nanti ini gimana nih strateginya buat masuk ke dalam?
Kita olah bapaknya.
Ya, ente juga dapat berita, ya kan?
Kita jalanin deh.
oh ima tumbuhan gua
nah udah domu bang
Pak.
Nih buktinya nih, bener kan?
Mana, Mbah, foto pernikahan itu?
Saya seorang wartawan, Mbah.
Tapi saya butuh bukti-bukti pernikahan.
Foto bapak anak ini, cucu Simbah.
Temannya penipu.
Ini Mbah tandanya nih, ha.
Sing ayu iki anakku.
Lah yang ini.
Duitnya banyak, banyak sekali.
Karena itu ditinggal sama suaminya.
Baiklah, Mbah, saya akan cross check dulu.
Setelah itu saya akan langsung antar Simbah ke kantor Pak Haikal.
Untuk ngecek kebenarannya.
Itu cuma trik saya aja untuk mengelabui para wartawan-wartawan itu.
Biasalah, mereka kan cuma cari uang.
Saya siap menjadi caleg dari partai Bapak.
Kamu ke sini lagi.
Apa nggak ada berita di luar sana yang bisa kamu ekspos?
Pak, ini foto pernikahan Bapak, benar kan?